Dan untuk mengetahui kondisi terkini terkait bom di Solo, kita terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Albi, selamat pagi. Bisa Anda ceritakan bagaimana suasana di lokasi saat ini?
Ya, selamat pagi Lady dan juga Ranov.
Pada pagi hari ini situasi dari tempat kejadian perkara ledakan yang diduga bom bunuh diri yang terjadi di Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah pada malam hari tadi.
Saat ini memang sudah diramaikan oleh masyarakat yang ada di sekitar sini sendiri dan ini bisa dilihat.
Dan memang masyarakat di sini sudah bisa mendekat karena olah TKP sendiri sudah selesai dilakukan pada pukul 2 dini hari tadi.
Dan kalau misalnya saya boleh perlihatkan kepada Anda, Lady dan juga Ranov, bahwa ini ada sisa-sisa ledakan di sebelah sini.
Ini ada tiga lubang yang terlihat akibat ledakan yang terjadi pada malam hari tadi.
Memang tidak begitu besar efek daripada ledakan yang terjadi pada malam hari tadi.
Tepatnya di pos polisi untuk pemantauan mudik 2019 yang ada di pertigaan.
Tugu Kartosuro Sukoharjo, Jawa Tengah sendiri.
Tetapi memang pihak dari kepolisian khususnya Polda Jateng Jawa Tengah sampai saat ini masih terus melakukan proses penyelidikan lebih lanjut.
Setelah Inafis dan juga Puslabfor dari Polda Jateng dan juga dari Polres Sukoharjo pada malam hari tadi melakukan olah TKP.
Untuk menyisir tempat-tempat yang ada di sini untuk mencari tahu sebenarnya bahan-bahan peledak apa yang digunakan.
Dan juga tipe peledak apa yang digunakan oleh si pelaku sendiri.
Kalau misalnya saya boleh ceritakan kembali bagaimana kronologi itu terjadi pada tanggal 3 Juni hari Senin malam beberapa jam yang lalu.
Tepatnya pada pukul 22.30 waktu Indonesia Barat.
Sebuah ledakan ini terjadi persis di depan pos polisi yang ada di belakang saya.
Di mana pada saat kejadian terdapat 7 petugas polisi lalu lintas yang tengah berjaga.
Karena memang kalau misalnya bisa saya gambarkan juga, persimpangan ini merupakan persimpangan yang cukup padat.
Pertemuan dari tiga arus kendaraan.
Terutama pada saat mudik.
Ini sangat ramai sekali.
Di belakang saya merupakan arus kendaraan dari arah Yogyakarta.
Dari sebelah kanan saya kendaraan-kendaraan dari arah Solo.
Dan sebelah kiri saya kendaraan-kendaraan dari arah Semarang.
Tapi beruntung pada malam hari tadi pada saat kejadian terjadi,
Tidak ada masyarakat yang menjadi korban.
Dan bahkan aparat kepolisian yang bertugas di pos sendiri pun tidak ada yang mengalami luka.
Satu korban yang mengalami luka cukup serius tak lain adalah pelaku.
tidak ada masyarakat yang bisa mengalami luka